Kritik atas dunia pendidikan nasional selama ini bersumber dari keresahan orang tua.
Siswa sekolah atas kerap berubahnya kurikulum pendidikan.
Istilah satirnya ganti menteri pasti ganti kurikulum.
Gagasan sekolah sehari penuh jika terrealisasi dipastikan bakal mengubah.
Atau minimal memodifikasi kurikulum yang sudah ada.
Seberapa efektif dan efisien program ini bagi perbaikan sistem pendidikan nasional?
Apakah para pelajar akan makin nyaman atau justru semakin tertekan?
Jika seharian harus berada di lingkungan sekolah.
Kami akan mengulasnya bersama Jimmy Paat, Akademisi Pendidikan Universitas Negeri Jakarta.
Dan melalui sambungan telepon ada Asianto Sinambela.
Kepala Biro Komunikasi dan Layanan Masyarakat Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Selamat malam bapak-bapak.
Saya ke Pak Sinambela terlebih dahulu.
Jadi sebenarnya ini bagaimana duduk perkaranya, Pak?
Ini akan menjadi program Pak Menteri yang baru.
Dijawabnya nanti, Pak.
Kita simak terlebih dahulu informasi berikut ini.
Dengan mengikuti program belajar yang hanya berfokus di dalam kelas. Program ini juga dinilai akan memberikan banyak hal positif kepada pelajar. Salah satunya akan menutup celah penyimpangan-penyimpangan yang berpotensi dilakukan para pelajar di luar jam sekolah. Hal ini
jadi alangkah baiknya kalau siswa itu lebih lama tinggal di sekolah sambil belajar atau mengerjakan pr nya

Bimbingan atau pengawasan dari guru-gurunya. Gitu, Pak. Baik. Apakah ini sebelumnya sudah ada penelitian ilmiah sebelumnya, ada paper ilmiahnya terkait dengan ini?
Dan apakah sudah ada proyek percontohan di negara lain yang bisa kita adopsi barangkali dari sistem yang mereka terapkan?
Ya, kalau Pak Muhajir kan relatif baru di join di Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan dengan kami ya.
Tapi pengetahuan saya Pak Muhajir sudah mendapatkan banyak contoh dan banyak melihat good practices yang diterapkan di negara lain.
Bahkan beberapa sekolah swasta juga di Jakarta atau di Indonesia.
Telah menerapkan jam belajar seperti tadi, Pak, dari lebih panjang daripada jam-jam sekolah umum, khususnya sekolah negeri gitu, Pak. Baik.
Yang dimaksud dengan full day itu jam berapa sampai jam berapa sih, Pak, sesungguhnya?
Itu juga belum, ini itu baru indikatif aja sore itu jam.
Bisa jam 4, bisa jam 5, tapi teknis atau masalah time frame-nya itu tentu masih dalam pembahasan yang akan.
Panjang juga, Pak, mungkin bisa dari jam 7.30 sampai jam 4 atau sampai jam 3.
Tapi ini masih benar benar cair, Pak.
Masih banyak hal-hal yang perlu dikaji terkait dengan panjangnya jam pelajaran belajar di sekolah.
Tapi yang jelas tidak semua diisi dengan tatap muka dengan guru di dalam kelas.
Jadi bisa dibilang akan lebih banyak aktivitas yang merangsang kreativitas siswa dan mengurangi beban siswa nantinya.
Jadi misalnya kalau ada PR dari guru nggak mesti dikerjakan di rumah lagi.
Tapi bisa dikerjakan setelah jam sekolah tadi, misalnya setelah jam 2 atau setelah selesai kegiatan olahraga seperti itu, Pak.
Ya tapi itu kepala mengepul juga, itu panas juga.
Saya akan lanjutkan ke Pak Sinambela, saya ke Pak Adlu, Pak Jimmy.
Ya, saya kira tadi Pak Sinambela sendiri juga mengatakan bahwa ini masih baru, kalau boleh saya katakan pakai bahasa saya, baru wacana ya.
Saya pikir.
Sebenarnya Pak Menteri sebaiknya tidak mengeluarkan wacana seperti itu.
Karena akan banyak pendapat atau mungkin pertentangan.
Nah, itu yang pertama.
Yang kedua mungkin saya pikir kalau hanya alasannya bahwa orang tua pulang lambat dan lambat.
Kita perlu ketahui orang tua di mana sih.
Di desa saya pikir tidak.
Jadi kalau mau terjadi kegiatan ini atau program ini, programnya terlalu terasa program kota.
Bukan program Indonesia kalau mau disebut gitu.
Saya pikir itu harus dipikirkan matang matang.
Dan kedua, saya diskusi dengan teman teman persoalan ini.
Saya mengatakan mungkin kalau menjalankan ini asumsinya sekolah itu nyaman.
Nah, sebenarnya kalau melihat apa yang dilakukan oleh Pak Anies, buat saya sekolah itu tidak nyaman.
Nah, karena itu Pak Anies mencoba untuk membuat dulu sekolah itu nyaman.
Sehingga terlalu banyak di luar sekolah, itu saya pikir itu perdebatan.
Tapi kan begini, kita juga pernah, bukan pernah, sering sekali mendengar cerita bagaimana sebuah peristiwa tragis menimpa siswa-siswi kita.
Sepulang sekolah yang apakah ini kemudian yang mencoba diminimalisir oleh usulan ini?
Ya, kalau ya tentu walaupun hanya satu atau dua kali peristiwa terjadi, itu tidak bisa kita maafkan ya.
Walaupun tidak bisa maafkan, kita harus pikirkan itu.
Tapi buat saya jawabannya bukan ini, jawabannya bukan diperpanjang gitu anak-anak.
Tadi istilahnya tadi bilang PR bikin di sekolah misalnya kalau itu ya kepala ngepul. Ya.
Perlu kita ketahui sekolah itu buat saya tidak jarang sekolah itu membuat anak-anak terasa di kerangkeng gitu ya.
Sebenarnya kita harus hilangkan itu bukan dengan memperpanjang itu.
Memperpanjang jam sekolah gitu ya.
Tapi buat saya mau ulang bahwa argumen bahwa biar anak-anak nanti tidak keluar dari pulang ke rumah, kemudian nanti tidak berbuat macam-macam.
Argumen yang saya pikir tidak bisa diterima gitu ya.
Tidak bisa diterima dengan argumen itu kemudian merubah gitu.
Nah, karena itu saya khawatir orang-orang akan mengatakan lagi ganti menteri bukan ganti kurikulum.
Ganti program atau dan.
Dan satu lagi harus dipikirkan.
Ini kan menambah biaya.
Nah, saya dengar kalau biaya itu nanti dibebankan lagi ke orang tua dan.
Dan saya pikir itu menjadi pertanyaan.
Jadi saya pikir mungkin kegiatan seperti ini dihentikan saja, dihentikan saja.
Dan buatlah sekolah itu nyaman walaupun hanya pulang jam 1 atau jam 12 kalau mau katakan gitu ekstrimnya.
Kalau nyaman ya anak-anak tentu senang.
Efektif dan akibatnya.
Kalau nyaman di sekolah artinya kegiatan pendidikan di sekolah baik.
Kemungkinan untuk berbuat yang tidak-tidak ya mengecil.
Kita akan lanjutkan perbincangan ini.
Tetaplah bersama kami dan mungkin akan ada narasumber lain yang akan bergabung bersama kita.
Sudah bergabung dengan kita Retno Listyarti, Sekjen Federasi Serikat Guru Indonesia FSGI.
Bu Retno, selamat malam.
Sudah dengar pasti apa namanya wacana yang digelontorkan oleh Pak Muhajir, Mendikbud kita yang baru.
Bagaimana tanggapan Ibu dan forum?
Ya, mudah-mudahan sih ini sekedar wacana yang memang terlontar karena sebuah semangat sebagai pejabat publik baru gitu ya.
Karena kebijakan seperti ini kan memang harus dikaji terlebih dahulu.
Kalau terburu-buru sementara tidak memiliki data dan pemetaan ya akan menjadi sulit.
Apalagi ini kan terkesan sekali bias Jakarta ya, bias kota dan bias Jakarta.
Sementara problem pendidikan kita tidak di situ sebenarnya.
Justru kalau kita menambah jam dan anak bertambah banyak di sekolah, sebenarnya itu juga bukan hal yang membahagiakan anak gitu.
Dan merepotkan sekolah juga sebenarnya.
Betul, dan sebenarnya itu juga berkontradiksi dengan kebijakan beliau yang juga baru aja diucapkan.
Yaitu mengurangi beban kerja 24 jam guru menjadi 12 jam.
Nah, ini ketika beban kerja dikurangi justru jam belajar ditambah, ini kan sesuatu yang sebenarnya kontradiktif gitu ya.
Kemudian yang berikutnya adalah saya rasa kalau ingin bikin kebijakan pendidikan memang harus mempertimbangkan hak hak anak.
Yang kedua partisipatif, mungkin anak harusnya ditanya.
Seperti apa mereka bisa menikmati lingkungan di sekolahnya gitu ya.
Karena menambah jam belajar itu apa kalau.
Untuk sekolah-sekolah internasional sih sebenarnya mereka punya fasilitas.
Tapi kalau untuk sekolah sekolah negeri, apalagi sekolah sekolah yang punya banyak keterbatasan.
Saya rasa tidak.
Kalau fasilitasnya diperbaiki dan kemudian katakanlah begini.
Saya tidak tahu apakah ekskul kemudian bisa dimasukkan ke dalam kurikulum yang dimaksud menambah jam pelajaran adalah itu yang kemudian diformilkan.
Biasanya kan pulang sekolah dulu, ekskul kemudian gitu.
Ini ekskul masuk dalam rangkaian atau bagian itu mungkin nggak?
Ya, karena ekskul itu kan hanya seminggu sekali ya.
Anak hanya wajib sebenarnya mengikuti ekskul pramuka.
Nah, selain pramuka ada satu itu disebut intrakurikuler akhirnya pramuka.
Karena dia disisipkan dalam mata pelajaran.
Yang kedua adalah ekskul yang dia pilih satu selain dari pramuka tadi.
Dan itu hanya seminggu sekali kegiatannya.
Jadi kalau misalnya di SMA, dia kegiatannya dimulai pulang sekolah jam 3, jam 15.
Dan itu berakhir jam 17, tapi hanya seminggu sekali gitu. Nah,
Dan itu kan tiap ekskul beda-beda.
Sehingga tiap anak juga yang tergantung mengikutinya.

Apa, maka hari itu pula dia pulangnya ke sore.
Dan itu sebenarnya kalau kayak begitu kayaknya tidak beban bagi anak-anak.
Karena anak-anak juga mencintai kan ekskul pilihan biasanya hal yang mereka suka.
Tetapi kalau kemudian mereka ditambah jamnya dengan belajar atau justru ngerjain PR.
Atau katanya dibilang tadi mengaji ya dan lain-lain.
Saya rasa itu perlu kaji.
Kajian yang serius ya. dan Pemetaan yang
Baik, saya ke Pak Sinambela lagi.
Saya tidak tahu apakah.
Kemudian ini akan ada semacam forum begitu ya.
Ada pertemuan atau dirangkai begitu?
Untuk mendapatkan pemahaman bersama antara misalnya pihak pemerintah, tenaga pendidik, pihak sekolah.
Yang orang tua untuk kemudian menindaklanjuti wacana kalau kita gunakan istilah itu yang disampaikan oleh Pak Menteri.
Ya Mas, karena tadi sudah ada arahan perlu ada suatu pengkajian yang komprehensif.
Tentu kami menunggu arahan atau program Pak Menteri lebih lanjut untuk koordinasi atau membuat suatu pertemuan lintas kementerian gitu Pak.
Untuk membahas masalah ini nantinya.
Tentu akan ada pembahasan.
Pak Sinambela, menyitir apa yang disampaikan oleh Pak Jimmy tadi soal kenyamanan sekolah.
Sekolah harus nyaman terlebih dahulu.
Bu Retno juga menyatakan soal fasilitas sekolah.
Apakah ini juga simultan dengan itu?
Jadi program ya, ini juga bagian.
Ya, ini tentu program ini juga bagian integral dari menciptakan sekolah aman supaya anak didik tadi atau siswa yang akan tinggal lebih lama di sekolah itu tidak merasa tersiksa.
Atau secara psikologis juga mereka tidak mentally terbebani banyak gitu.
Tapi mereka bisa menikmati bahwa di sekolah itu adalah merupakan bagian dari kehidupan mereka di rumah.
Seperti itu nanti harapan kami tentunya.
Soal biaya Pak, biaya pasti akan bertambah.
Pak Jimmy mengatakan itu, Bu Retno juga mengatakan itu.
Dan juga load kerja yang dialami oleh guru dan tanggung jawab sekolah yang semakin besar.
Apakah itu juga menjadi pertimbangan?
Ya, tentu semua ini menjadi elemen, merupakan elemen-elemen yang perlu mendapatkan porsi pembahasan atau pengkajian yang komprehensif.
Tapi kan terima kasih Pak Sinambela.
Pak Sinambela bisa bergabung bersama kita loh.
Ini perbincangan santai saja, bisa apa namanya, anytime you want, you can jump in gitu ya.
Saya ke Pak Jimmy lagi barangkali.
Ini kan sebenarnya yang harus dicek sekali lagi apakah kemudian waktu kita terlalu kosong.
Kalau di luar negeri seperti apa?
Saya nggak tahu karena nggak pernah sekolah di luar negeri, SMP SMA aja.
Tapi apakah kemudian kita bisa apple to apple kan gitu?
Misalnya di luar negeri jangan-jangan mereka memang sampai jam 3 gitu.
Karena ada beberapa sekolah di Jakarta, tentu saja kita bicara Jakarta nih paling tidak.
Ada beberapa sekolah swasta yang memang memulangkan siswa SD-nya bahkan sampai.
Masih bisa diperkenankan.
Silakan Pak, silakan Pak.
Ya, kebetulan saya pernah tinggal di beberapa negara ya.
Dan kebetulan anak-anak saya mendapatkan kesempatan untuk sekolah publik di Jenewa, di Amerika, dan di Kenya.
Ya, bagaimana Pak?
Di Jenewa, di Switzerland.
Jadi memang sekolah di sana itu dari pagi dari jam 8 sampai jam 4 sore, Pak.
Dan semua dilakukan di sekolah, termasuk mengerjakan PR.
Dan kerjaan PR itu sebenarnya untuk membuat anak itu pulang ke rumah sudah nggak ada beban lagi, Pak.
Jadi mereka kembali ke rumah full untuk keluarga dan untuk berinteraksi dengan sekitarnya.
Jadi nggak ada beban untuk ngerja PR tambahan lagi.
Itu kalau yang dirasakan.
Kalau kita gunakan katakanlah prototipe.
Jenewa misalnya atau.
Ya sudah, Jenewa saja begitu.
Selama itu apakah dia itu klasikal sifatnya atau misalnya ada yang di luar, ada lab, ada apa, Pak?
Jadi ada yang di kelas, ada yang di luar kelas, dan ada yang di luar sekolah.
Misalnya, anak saya dulu kelas 1 diajari bagaimana untuk belanja di department store.
Supermarket, bukan mall ya.
Minimarket barangkali ya.
Jadi gurunya itu membawa anak-anaknya keluar.
Demikian juga untuk belajar biologi atau hewan-hewan, mereka diajak ke kebun binatang oleh guru-gurunya gitu.
Menurut Bapak sampai sejauh ini itu efektif?
Yang Bapak rasakan dari anak-anak yang sekolah di luar negeri kala itu efektif?
Perjalanan full day school itu.
Karena begitu dia.
Pulang dari kebun binatang, dia ceritanya panjang sekali sama saya.
Excited lah gitu ya.
Demikian juga di sekolah mereka diajarin untuk mengumpulkan dana dengan menjual kue yang dibuat oleh istri saya. Oke.
Jadi ini satu praktik-praktik yang konkret dan disesuaikan dengan apa yang disenangi oleh siswanya.
Jadi tanpa membebani baik siswanya maupun orang tuanya.
Baik, Pak Jimmy, Bu Retno.
Saya kira ya oke di Jenewa atau di Paris atau Prancis lah, Jerman misalnya gitu.
Mungkin sampai jam 4 sore.
Tapi perlu kita perhatikan agak lebih rinci barangkali.
Saya perkirakan di sana istirahatnya mungkin hampir dari jam 8 sampai jam 4 itu 5 kali.
Dan istirahat yang paling panjang yaitu siang untuk makan makan.
Nah, ini harus diperhatikan oleh Pak Menteri.
Beri makan ya.
Kalau ambil contoh misalnya di Perancis itu makanan relatif enak buat anak-anak.
Dan nggak jajan somai ya?
Tidak ada jajan ya.
Jadi makan itu harus diperhatikan kalau mau ambil luar negeri ya.
Dan yang saya mau garis bawahi itu waktu bermain.
Mereka bermain sampai 4 sampai, saya perkirakan 4 kali sampai 5 kali istirahat.
Jadi lebih banyak waktunya untuk bermain di tingkat SD.
Nah, yang saya mau katakan ini saya kaitkan dengan yang kemarin lah Menteri kan.
Bukan untuk membela Pak Menteri yang kemarin.
Bukan, bukan itu.
Misalnya sekolah itu yang tadi saya katakan itu nyaman. Saya.
Saya sambung dengan sekolah itu dijadikan dulu seperti taman kalau mengacu ke Ki Hajar Dewantoro.
Nah, saya perkirakan sekolah yang di luar negeri itu satu sisi aspek.
Aspek untuk jadi tanda kutip taman itu ada tempat bermain, 5 kali bermain.
Bukan diisi dengan buat PR gitu.
Menurut kalau pakai pengalaman saya, anak saya juga nggak pernah untuk bikin PR di sekolah.
Di rumah memang jarang PR.
Itu tingkat SD memang untuk bermain.
Dan juga perhatikan kalau kita ambil contoh di luar negeri, misalnya Jerman dan Perancis yang saya agak tahu sedikit.
Bahwa mereka tingkat kelas 1 atau pelajaran pagi hari itu berbanding relatif belajar bahasa, belajar matematik.
Selebihnya tanda kutip yang tidak seperti itu.
Nah, itu mesti dirubah kalau kayak gitu.
Nah, saya pikir ini.
Itu urusannya kurikulum juga?
Nah, saya pikir ini Pak Menteri itu harus merubah.
Kalau melakukan itu secara konseptual memang bisa dipertanggungjawabkan.
Apalagi kamu ambil contoh di luar negeri.
Jangan contoh luar negeri, misalnya ambil Korea.
Kalau saya tanyakan teman-teman di Korea, pendidikan di Korea itu mengerikan gitu ya.
Kalau ambil contoh mesti diperiksa ya.
Tapi mengerikan dari jam pagi sampai semalam mereka bekerja sekolah.
Nah, saya pikir kembali saja yang sudah ada di sini.
Tentu saja kita tidak bisa membandingkan, wah waktu saya SD saya cuma nomor kelas, saya kelas 1 sampai kelas 3 mungkin jam 10.
Tidak itu yang saya maksud.
Tapi cobalah.
Menteri itu coba lihat sebenarnya problem pendidikan kita itu apa sih?
Problem pendidikan itu apa?
Apakah problem pendidikan itu dengan jalan memecahkan dengan memperpanjang jumlah jam di sekolah?
Apakah itu dengan sangat menyelesaikan?
Bukan itu persoalannya.
Persoalannya yang tadi saya katakan, buat sekolah itu jadi nyaman, buat sekolah anak-anak itu menjadi lebih suka untuk belajar.
Itu yang menjadi persoalan.
Itu yang harus dilakukan oleh Pak Menteri.
Ya, kalau melihat kondisi Indonesia sekarang misalnya, kalau DKI Jakarta kami masuk 6.30 loh dan sampai jam 3.
Artinya lebih lama tuh dari waktu yang tadi disebutkan di Jenewa.
SMA, SMP, SD semua juga masuk 6.30.
Di saat sebenarnya itu jam 7 aja dulu kita masuk sudah terpagi di dunia, apalagi 6.30.
Sebenarnya memperkuat rekor paginya gitu ya.
Dan itu tidak memperhatikan hak anak sebenarnya.
Betul, dan itu anak-anak ngantuk dan berdasarkan riset yang kami lakukan ya survei.
Organisasi saya untuk Jakarta dalam 3 tahun terakhir itu tingkat anak-anak sakit pencernaan itu begitu tinggi.
Terus juga tadi yang bicara tentang istirahat, istirahat itu sedikit sekali di sekolah sekolah negeri.
Jadi kayak kami ini masuk 6.30, istirahat nanti pertama itu jam 10, itu hanya 15 menit.
Dan itu anak-anak kalau makan pun dengan sangat cepat. Dan kadang juga tidak sempat. Ngebut, ya.
Dan itu jam 10 makan sampai 10.15 itu masih kenyang, begitu istirahat jam 12.
Mereka masih kenyang, akhirnya makannya pindah ke jam 3, itu mengakibatkan gangguan pencernaan.
Dan ketika jam 12 mereka istirahat dengan sholat itu hanya 45 menit.
Jadi sangat sedikit dan itu 10 jam pelajaran betul-betul dihadapi di dalam kelas.
Dengan mayoritas guru pasti melakukan pembelajaran dengan ceramah.
Nah, dari situ kan bayangkan saja ya, anak-anak ini 10 jam menghadap guru dengan model kelas seperti itu sebenarnya berat.
Dan di Indonesia tadi ya seperti tadi dinyatakan bahwa.
ya sebenarnya itu berat
ya sebenarnya tidak usah jauh jauh di luar negeri
Sekolah-sekolah internasional beberapa yang kami survei pun ternyata juga sudah menerapkan pembelajaran model itu.
Tapi tadi ya kalau siang itu sebenarnya bukan belajar yang serius.
Kalau di negeri kan tetap belajar belajar gitu juga ya.
Bahkan kayak belajar matematika pun di jam terakhir, fisika di jam terakhir.
Kalau di mereka kan tidak gitu, belajar-belajar yang kayak sama apa teater misalnya itu dilakukan.
Jadi hal yang memang dia cintai.
Jadi waktu itu ya berlalu dengan cepat.
Itu tidak terasa.
Dan yang kedua sebenarnya jam istirahatnya melampaui sekolah negeri.
Jadi kalau misalnya kita menerapkan ini sebenarnya menambah beban pada anak-anak.
Jadi saya test case sih tadi di kelas gitu ketika itu beredar di WA.
Terus saya bilang sama anak-anak, andaikan ini ya kamu sekolah dipadatkan dengan itu, apa ininya?
Dengan sangat defensif ya.
Mereka seperti tidak bersedia.
Nah, ini kan hal yang.
Tapi kan begini.
Kalau misalnya kita mau menggunakan wacana yang dipakai oleh Pak Menteri.
Kan sebenarnya berusaha untuk menghilangkan pola klasikal semacam itu.
Yang menghadap papan tulis setiap saat.
Dan kemudian apa namanya anak dibuat sedekat mungkin dengan sekolah.
Menjadikan sekolah benar-benar.
Aman dan nyaman.
Rumah keduanya dan bukan hanya sekedar wacana soal.
Jadi kalau itu masalahnya bukan dengan menambah jam.
Jadi ini menurut saya.
Resepnya jadi agak salah obat.
Jadi kalau memang itu persoalannya.
Bangun kapasitas guru.
Itu yang selama ini sangat kurang.
Nah, kalau memang itu menjadi poin.
Guru akan melakukan model pembelajaran yang berbeda.
Nah, sekarang itu nyaris tidak.
Ya, seperti saya katakan tadi Pak.
Memang kita kan masih membutuhkan perjalanan panjang untuk diskusi.
Jadi.
Memang pengkajian masih perlu dilakukan secara komprehensif tentu.
Dengan melibatkan semua stakeholders.
Untuk dapat memberikan masukan.
Tanggapan atau bahkan juga kritik kritik membangun di.
Kemudian harinya, Pak.
Baik, kita akan lanjutkan perbincangan ini.
Jangan ke mana-mana, kami akan kembali sesaat lagi.
Baik, kita lanjutkan perbincangan ini.
Di blueprint Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan sebelumnya.
Apakah ada semacam arah hal ini akan dilakukan?
Atau ini memang out of the blue aja begitu?
Ya, kalau misalnya dari Pak Muhajir.
Tentu kami masih relatif baru, Pak ya.
Tapi kalau misalnya dari sistem atau blueprint yang sebelum-sebelumnya.
Memang tujuannya adalah untuk meningkatkan kualitas pendidikan.
Dengan melibatkan stakeholders.
Atau menjadikan pendidikan itu sebagai suatu gerakan gitu loh Pak.
Jadi artinya melibatkan sekolah, orang tua, guru.
Dan juga pengamat-pengamat pendidikan untuk memajukan sistem pendidikan kita.
Kalau menurut Bapak.
Apakah sekolah-sekolah kita sudah siap untuk itu?
yang mana tuh
Maksud saya begini.
Apakah sekolah-sekolah kita.
Karena kan begini.
Untuk menjalankan desain ini kan.
Tidak hanya dibutuhkan softwarenya.
Tapi hardware-nya dibutuhkan juga.
Nah, mana yang didulukan?
Dan kemudian diimplementasikan pelan pelan.
Atau hardware-nya dulu dibangun?
Softwarenya kemudian mengikuti.
Ya, saya sendiri belum bisa menjawab, Mas ya.
Ini masih harus dikaji.
Jadi bahkan didiskusikan dulu.
Buat a long list of issues yang perlu didiskusikan.
Baru kemudian juga nanti ada proyek percontohan.
Jadi ini masih panjang perjalanan kita, Mas.
Kita nggak perlu bicara detailnya sekarang gitu.
Karena ini masih dalam tahap ini ya, apa namanya.
Identifikasi dulu ini ya.
Permasalahannya nanti yang untuk dibahas lebih lanjut gitu, Mas.
Pak Asianto Sinambela, terima kasih atas waktunya bersama kami.
selamat malam pak
Dan bisa datang ke studio sayang.
Nah, soal tingkat stres ya barangkali ya.
Anak anak kan harapannya supaya anak anak tidak menjadi lebih nakal.
Terus ada kegiatan.
Lembek katanya.
Ada yang lembek tidak menjadi lembek.
Yang bandel.
Kemudian over bandelnya ditambahin tuh jam sekolah.
Nah, sebenarnya tingkat stres anak-anak itu terkendali nggak sih?
Tapi Bu Retno katakan tadi sekarang saja sudah linglung juga ya.
Dari jam 7 sampai jam 3.
Beban, sudah beban.
Kekerasan di sekolah itu kan masalah.
Yang sebenarnya juga harus diselesaikan.
Dengan memperpanjang waktu, memberikan juga peluang kekerasan itu makin besar terjadi.
Karena gurunya mungkin sudah lelah juga.
Lalai pada ada kelalaian.
Dan itu bisa memungkinkan terjadi.
Dan itu menurut saya cukup berbahaya misalnya soal kekerasan.
Karena kekerasan di sekolah itu udah gawat darurat.
Bayangkan saja 7 dari 10 siswa itu pernah mengalami kekerasan di sekolah.
Jadi kan ini sekolah betul-betul terbukti bukan tempat yang aman dan nyaman.
Ini survei dua kali ya, terakhir di 2014.
Kemudian yang kedua, beban ke anak tinggi itu jelas.
Karena hampir seluruh mata pelajaran itu ngasih PR.
Beda kalau tadi ya misalnya PR itu diatur gitu.
Terus tidak boleh lebih dari 30 menit.
Kenyataannya di sekolah sekolah negeri tidak ada koordinasi antara satu guru dengan yang lainnya dalam memberi PR.
Sehingga anak-anak itu punya beban.
Saya itu sampai membuat sepanjang satu tahun bersama anak-anak itu saya berjanji untuk tidak memberi PR.
Seluruh tugas berarti pada saat kita tatap muka.
Nah, tapi kan tidak semua guru kemudian melakukan itu.
Karena saya melihat hal itu gitu ya.
Beban itu sangat tinggi.
Dan anak-anak itu kalau pagi dengan wajah tidak cerah.
Tugas gitu.
Saya yakin itu kurang tidur ya.
Karena tadi tugas yang begitu banyak.
Tapi memang anak-anak ini kuat mental.
Jadi kalau dibilang lembek sebenarnya tidak kuat, metal betul.
Sampai betul-betul pulang sekolah masih ngerjain, mungkin pas libur ketemu terus masih les.
Banyak loh yang pulang sekolah itu les.
Jadi kalau memang kita mau berpikir menambah, mereka sebenarnya sudah punya beban tambahan les juga sih.
Ya itu les, dan itu lesnya macam-macam ya.
Ada les musik, ada les bahasa, ada les mata pelajaran gitu ya.
Dan itu menurut saya.
Lama-lama anak bisa mengalami tingkat stres yang tinggi ya.
Kalau terus menerus bahkan di sekolah dibuat gitu satu lagi ya.
Tidak semua guru tuh menjadi disukai mereka ada cara mengajarnya gitu.
Karena mereka tidak cocok tapi terpaksa.
Guru yang pintar belum tentu pintar mengajar. Gitu.
Dan belum tentu jadi kawan bagi mereka kan.
Tapi beginilah, Pak Jimmy ini terutama.
Ini kan kita kan satu putaran, satu periode kabinet itu kadang-kadang bisa reshuffle 2-3 kali.
Kalau misalnya pas kebetulan menteri pendidikannya diganti seperti sekarang ini.
Itu kan artinya kan kita harus adjust nih yang tadinya apa namanya stabil begitu ya, kondisinya terjaga, continue.
Terus tiba-tiba berubah.
Karena kan ada perubahan lagi, menteri baru, perubahan baru.
Kita nggak punya blueprint pendidikan atau seperti kurikulum 2013 yang kemudian tidak menjadi kurikulum.
2013 dan Ya, karena itu ya mungkin karena tidak ada blueprintnya.
Tidak ada yang bisa membimbing gitu Menteri Pendidikan.
Sehingga setiap menteri pendidikan datang, ya dia datang dengan segala pikirannya gitu ya.
Keperluannya, pikirannya lihat bahwa ini banyak berkelahi, ya udah panjangkan waktunya.
Dan memang saya pikir mungkin presiden yang harus.
Menetapkan bahwa harus ada panjang program pendidikan itu tidak satu 5 tahun atau mungkin harus bikin puluhan tahun, 23 tahun.
Kalau ambil contoh misalnya Finlandia, orang selalu ambil contoh Finlandia kalau bicara tentang pendidikan karena dianggap pendidikan yang baik.
Mereka untuk memerlukan waktu itu sampai 40 tahun, 50 tahun, dan itu terus yang dilakukan gitu ya.
Siapa pun presidennya.
Presidennya, menterinya itu yang dijalankan.
Bagaimana kita menjaga konsistensi itu?
Karena itu kan masalah, ada masalah ego di situ.
Ada salah kepentingan di situ.
Saya pikir ya kalau tidak mudah untuk menjawab pertanyaan itu buat saya.
Tapi saya pikir mungkin ya kalau mau menjadi menteri pendidikan ketika sudah ada blueprint gitu ya ego dia, ego kelompok atau apa namanya itu ya dihilangkan.
Kalau memang mau stabil gitu ya.
Jadi kita tidak sibuk bicara hal-hal yang sebenarnya ya buat saya ya persoalan kecil.
Sebenarnya bicara perpanjangan waktu dan sebagainya tidak fundamental, tidak substansial yang dibuat.
Nah, saya pikir mungkin yang tadi saya katakan presiden harus mencoba untuk melakukan itu.
Jangan seperti kalau memang benar ya, sudah ngomong dengan presiden, sudah ngomong wakil presiden tentang ini, kemudian iya, apa iya benar saya juga nggak tahu ya.
Saya mudah-mudahan tidak sesederhana itu Pak JK menjawab dan Pak Menteri.
Karena itu kelihatan nggak tidak.
Tidak.
tidak tidak tidak tidak
Nah, saya pikir memang itu, dan saya pikir juga memang masyarakat, saya pikir masyarakat harus mendorong bahwa kalau bicara tentang pendidikan kita tidak bisa sebentar gitu ya.
Harus punya program yang 20 tahun, 30 tahun.
jadi masyarakat yang harus mendorong
Tahu di Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan sekarang namanya, itu kan menterinya berganti-ganti dan tidak seperti Kementerian Luar Negeri gitu.
dia kan menangani masalah spesifik
ya kan kebanyakan mereka walaupun saya tidak bisa katakan semuanya
ya kan kebanyakan mereka walaupun saya tidak bisa katakan semuanya

Karena dalam sejarah masih ada saja menteri yang bukan diplomat kemudian jadi menteri begitu kan.
Tapi kebanyakan mereka beranjak dari diplomat terlebih dahulu dan kemudian menjadi menteri di bidang itu.
Kenapa sih di bagian pendidikan ini seperti kayaknya oh itu Muhammadiyah, NU atau partai atau jadi akhirnya begitu kan?
Ya, saya pikir siapa saja yang mau jadi menteri nggak ada masalah ya sebenarnya ya, mau Madya mau apa.
Maksud saya nggak lebih baik dari dalam gitu misalnya di kader.
Apa segala macam.
Di mana mana juga saya pikir kalau melihat luarnya tidak seperti itu.
Tapi saya pikir memang yang punya visi yang memang ke depan gitu, yang cukup jauh.
Kalau orang ada yang tanya mungkin ada perdebatan orang, tapi saya tidak apa-apa, saya katakan memang itu yang saya pikirkan.
Yang saya ada di kepala saya misalnya selama ini orang paling tidak tidak saya sendiri yang mengatakan ada menteri misalnya.
Pendidikan yang punya konsep relatif terlepas lagi-lagi saya bilang perdebatan atau tidak.
Mungkin Ki Hajar Dewantoro dan Daud Yusuf.
Yang sekarang baru ramai dibicarakan orang ulang tahun 90 tahun.
Saya pikir hanya dua itu yang nah, tetapi yang punya konsep. Ya.
Saya tidak sendirian mengatakan itu.
Nah, tapi memang terlihat.
Nah, mungkin saya pikir mungkin harus seperti itu.
Nah, ketika mereka menyampaikan konsep itu harus dipertahankan.
Harus dipertahankan, dijalankan gitu.
Dipertahankan tuh oleh rejim selanjutnya.
Karena yang ditawarkan memang menarik misalnya kan, dan memang untuk bangsa ini.
Tapi kalau misalnya menyebut dua nama itu, Ki Hajar Dewantara siapa dan Daud Yusuf siapa, kita tahu begitu kan.
Tapi ini kan kadang-kadang, oh itu kan orangnya dia, dia kan asalnya dari sini.
Makanya saya katakan tadi terserah siapa yang mau jadi menteri.
Ya, itu masalah kita kadang-kadang.
Yang terserah itu kadang-kadang merepotkan.
Karena itu harus memang harus saya pikir.
Harus ada blueprint.
Ada blueprintnya dan masyarakat memang harus mendorong orang orang yang pantas untuk jadi.
Pantas jadi untuk tidak hanya pantas itu.
Masyarakat mendorong kita harus memiliki blueprint itu.
Tanpa itu ya kita akan begini terus.
Akan begini terus.
Tapi kalau bagi saya ya jangan terserah gitu.
Tapi harus ada kriteria gitu loh, Pak Jimmy. Ya.
Jadi harus ada setidaknya orang itu paham pendidikan gitu.
Ketika menterinya nggak paham pendidikan, ya memang agak merepotkan gitu.
Nah, ini apalagi sekarang kan Kemdikbud ini.
Sudah terpisah dengan Dikti ya.
Artinya kan dua hal yang berbeda.
Nah, sementara guru itu kan diproduk oleh Dikti gitu.
Tetapi muridnya berada di Kemdikbud.
Ini kan tidak bisa.
Artinya harus ada kerjasama ya.
Dalam arti lintas KL tadi.
Nah, problemnya kan kalau berjalan sendiri-sendiri.
Kemudian kita bicara persoalan bahwa murid-murid ini tidak mendapatkan guru berkualitas.
Misalnya kalau berdasarkan beberapa riset terakhir.
Tapi produknya kan ada di sini gitu.
Nah, ini kan berarti harus duduk bersama.
Terus yang kedua tadi ya.
Bahwa problem pendidikan kita tidak bisa dijawab lewat kurikulum gitu.
Karena kurikulum ini kan sebenarnya hanya tools ya.
Kalau bagi saya dia, kalau guru itu berkualitas.
Nggak punya kurikulum pun, nggak ada kurikulum pun dia bisa jalan gitu.
Tapi ketika kurikulum sebagus apa pun tapi gurunya nggak siap.
Dia ibaratnya mobil, gurunya harus nyetir.
Nggak bisa nyetir ya.
Nggak jalan juga gitu ya.
Jadi ini kan problem.
Jadi kalau mau bicara perubahan tadi.
Ya memang harus dilihat bagaimana persoalan ini.
Agen perubahannya dan persoalan utamanya sebenarnya berada di guru gitu.
Dan itu sebenarnya berbagai riset asesmen internasional sudah membuktikan.
Problemnya tidak pernah.
Punya standar guru kan, apa standarnya salah?
Kan ada standar guru. Kalaupun itu.
Kalau di beberapa negara itu guru itu walaupun sudah berkualitas.
Dia akan dilatih dan di-upgrade terus menerus.
Karena aset ya.
Dan kan ilmu berkembang dan lain-lain.
Cara mengajar juga dan.
Kayak membaca ya.
Budaya baca kan juga rendah.
Daya baca murid yang rendah.
Sebenarnya karena gurunya juga memiliki budaya baca yang
Guru menghafal saja karena dari tahun ke tahun dia mengajar itu saja.
Bayangkan Indonesia kan masuk tragedi nol buku.
Anak kita hanya membaca 27 halaman buku dalam 365 hari.
Berarti kan satu halaman dibaca 14 hari.
Dan tidak ada buku, kan hanya 27 halaman ya.
Akhirnya kita tragedi nol buku.
Nah, budaya baca yang rendah ini memang harusnya didorong oleh guru yang juga mau membaca.
Jadi problem pendidikan yang utama memang.
Untuk langkah awal bagi Pak Menteri.
Ya sebaiknya memang bagaimana mengurus guru ini.
Artinya mengurus itu dalam tanda petik.
Karena guru sebenarnya nggak bisa membangun kualitasnya sendiri.
Tapi dia harus dibangun oleh sebuah sistem.
Dan negara-negara yang maju pendidikannya melakukan kok.
Misalnya guru di Singapura itu dia kan 100 jam per tahun tuh jatah pelatihan.
Dengan 10 kali libur.
Jadi tiap anaknya libur dia akan pelatihan 10 kali.
Nah, ini kan sebenarnya.
Jadi 12 jam maksud Pak Menteri gitu.
Nah, terus yang kedua.
Guru di Indonesia itu justru jarang pelatihan.
jadi kami punya survei tahun dua ribu dua belas
Jadi ada guru di Lebak.
Dia pelatihan pertama tahun 1980.
Terus ketika ngisi usia 50.
Dan baru sekali itu.
Empat kali ganti presiden hanya satu kali.
Nah kan itu menunjukkan bahwa menjelang pensiun pun guru tuh sedikit pelatihannya.
Jadi guru berkualitas rendah ya salah satunya programnya di situ problemnya.
Banyak fokusnya Pak Menteri ternyata.
Tidak hanya untuk menambah jam sekolah tapi juga hal hal yang lain.
Tapi kita lihat perkembangannya seperti apa nanti.
Apakah ini hanya sekedar wacana atau ditindaklanjuti?
Dilanjuti barangkali Bapak dan Ibu ini bisa dilibatkan juga.